Polda Kalimantan Utara menetapkan 5 tersangka dalam kasus penambangan emas ilegal.
Di Kecamatan Sekata, Kabupaten Bulungan, Kalimantan Utara.
Setelah melakukan gelar perkara 1 Mei lalu.
Lima orang tersebut adalah Bribtu Hasbudi sebagai pemilik tambang emas dan 4 orang pekerjanya.
Polda Kaltara mengamankan barang bukti 2 unit eskavator, 2 unit truk, 4 drum sianida, dan 5 karbon perendaman.
Selain itu, beberapa barang mewah juga turut diamankan untuk dugaan tindak pidana lainnya.
Termasuk penyelundupan pakaian bekas dari Tawau, Malaysia yang akan dikirim ke Makassar dan Surabaya.
Atensi oleh Bapak Kapolda bahwa terkait dengan kegiatan ini.
Beliau memastikan bahwa akan menindak tegas bagi oknum-oknum anggota Polri.
Polda Kaltara apabila tersangkut perkara ini.
Tidak segan-segan untuk dilakukan tindakan oleh tim sus yang dibentuk oleh Bapak Kapolda.
Kuasa hukum Bribtu Hasbudi Syafruddin mengaku bahwa kliennya hanya sebagai fasilitator penambang emas.
Dan barang bukti yang disita bukan miliknya.
Yang untuk sementara ini tindak pidana yang naik sebagai tersangka adalah illegal mining.
Naik dalam rangka penyidikan adalah tindak pidana penyelundupan barangan.
Nah itu nanti kita lihat di situ.
Apakah ada hubungannya harta, barang-barang ini semua kalau betul barangnya HSB dengan tindak pidana yang dilakukan?
Polisi menyatakan bahwa tersangka melanggar pasal 158 junto pasal 160 Undang-Undang Nomor 3 Tahun 2012.
Tentang perubahan Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2009 tentang Minerba dan Batu Bara.
Dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara dan denda maksimal 100 miliar rupiah.
Sofian Ali, Tarakan, Kalimantan Utara.
Kita bilang sama gitu ya.